Saudara, Kementerian Agama menggelar rapat koordinasi.
Merespon insiden masalah penerbangan jemaah calon haji di Makassar.
Kementerian Agama sudah memberikan teguran keras kepada Garuda Indonesia.
Agar peristiwa ini tidak terulang.
Dalam pernyataannya, juru bicara Kementerian Agama
Anna Hasbie meminta Garuda Indonesia memegang komitmen.
Akan keamanan dan keselamatan.
Dengan mempersiapkan pesawat sebaik mungkin dari jauh-jauh hari.
Karena ini berkaitan dengan keselamatan penerbangan jemaah.
Kementerian Agama sudah memberikan teguran keras kepada Garuda Indonesia.
Agar peristiwa ini tidak terulang.
Dalam pernyataan yang kami kutip dari laman Kementerian Agama,
Juru bicara Kementerian Agama menyatakan.
Kami meminta Garuda Indonesia memegang komitmen.
Akan keamanan dan keselamatan.
Dengan mempersiapkan pesawat sebaik mungkin dari jauh-jauh hari.
Kita telah memberikan teguran keras kepada Garuda Indonesia.
Kementerian Agama sudah memberikan teguran keras kepada Garuda Indonesia.
Agar peristiwa ini tidak terulang.